Rasa ratusan warga di kantor PT Semen Gresik Kabupaten Tuban Rabu siang diwarnai keributan.
Sejumlah massa mengamuk dan berusaha mengeroyok seorang karyawan PT Semen Gresik.
Dalam aksi ini warga menuntut penyelesaian sengketa tanah dan tenaga kerja.
Kami menuntut jangan anarkis. Sesopan polisi. Ini kan menuntut hak Tolong Pak ya. Sama manusia. Pak. Ya, saya ini menuntut hak kita, maksudnya hak pribadi.
Keributan ini terjadi saat ratusan warga Kecamatan Kerek berunjuk rasa di depan kantor PT Semen Gresik di Kabupaten Tuban Rabu siang.
Sejumlah warga mengamuk dan berusaha mengeroyok seorang karyawan perusahaan yang berada di sekitar kerumunan pengunjuk rasa.
Beruntung, aparat kepolisian sigap menghalau warga sehingga tidak sampai terjadi aksi pengeroyokan.
Emosi warga ini dipicu kekecewaan lantaran tidak bisa bertemu direksi dan pimpinan perusahaan karena sedang dinas luar kota.
Memang nggak ada direksi di tempat ya. Kami juga direksi kami lagi ke Ramba kaitannya dengan persiapan di Rembang.
Kita tadi sudah menerima dengan berusaha menerima.
Tetapi kan para yang menang.
Menyampaikan aspirasi tadi kan kepingin ketemu dengan direksi.
Dalam aksi ini, warga menuntut perusahaan BUMN ini transparan dalam rekrutmen tenaga kerja dan lebih memprioritaskan warga sekitar pabrik.
Selain itu, warga juga meminta penyelesaian sengketa kepemilikan tanah seluas 30 hektar antara warga Desa Gaji dan PT Semen Gresik.
Tuntutannya adalah pertama penyelesaian tanah gaji yang sejak 2003 sampai sekarang belum ada hasilnya.
Karena semua bukti-bukti yang dimiliki oleh pihak PT Semen Indonesia adalah bukti bodong.
Selama ini kita sudah ketemu dengan pihak-pihak bawaan dari perusahaan, tapi nggak pernah ada hasil.
Gagal bertemu direksi, warga akhirnya membubarkan diri.
Warga mengancam akan kembali berunjuk rasa dengan masa lebih besar hingga bisa bertemu direksi PT Semen Gresik.
Dion Fajar Arianto, Tuban.